Aduh, si Odah kasihan banget ya.
Dulu orang susah kayak kita, siapa yang mau nyulik?
Masa sih tukang cincau diculik? Siapa lagi yang mau nembus lakinya si Oda?
Iya, kasihan banget.
Sampai sekarang teriak-teriak kayak orang kesurupan aja.
Ya iyalah, Bu. Orang diculiknya di depan mata.
Eh, ibu-ibu pada mau ke mana nih?
Aduh, digosok terus dong.
Karte yang satunya lebih mengkilap.
Sebentar, Bu. Pegel.
Kamu tuh baru aja sebentar udah pegel.
Kamu juga, Siti. Dari tadi yang kamu bersihin hanya itu-itu aja.
Yang sebelah itu lihat tuh.
Masih kotor, banyak abunya.
Lah, katanya ibu tadi disuruh digosok sampai mengkilap.
Ya makanya saya di sini-sini terus, Bu.
Alah, banyak alasan aja kalian.
Beberapa hari ini dia lebih galak dari biasanya.
Ya itu gara-gara Tuan Antoni.
Baru aja pulang. Eh, udah pergi lagi.
Marah deh nyonya.
Padahal tuh ya, nyonya tuh marah-marah mungkin karena kesepian.
Ya kita deh jadi bahan pelampiasan.
Pak Oji, loh, kok pakai pupuk yang itu?
Itu kan pupuk kelas 2, Pak Oji.
Pak Oji kayak baru aja kerja di sini, gimana sih?
Ya, ini pupuk yang biasa dipakainya.
Mawarnya tidak besar-besar seperti dulu kan bagus sekali.
Karena kamu pakai pupuk yang lama.
Tahu nggak? Ganti pupuknya.
Nanti malah saya disalahin.
Mungkin bunga-bunga ini kangen kalinya sama Tuan Antoni.
Makanya nggak mau gede-gede kayak dulu.
Jangan-jangan benar juga kata Pak Oji.
Mawar-mawar ini nggak mau gede-gede kayak dulu karena kangen sama Antoni.
Kayak aku sekarang ini.
Tiap hari maunya marah-marah terus.
Jadi gimana, Nyak? Pupuk ganti nggak?
Kamu kenapa sih begini? Jangan diganti, pakai itu aja pupuknya ya.
Jangan diganti. Pakai itu terus.
Maafin Candy, Ma. Candy gak bisa nolong Mama hari ini.
Mudah-mudahan besok tukang.
Kang Cicoe datang, Ma.
Bukanlah duka.
Meski harus menyisakan luka.
Tidurlah, selamat malam.
Lupakan sajalah aku.
Mimpilah dalam tidurmu.
Kamu udah mau nemenin aku di saat-saat sulit kayak gini.
Untung ada kamu.
Kalau nggak ada kamu aku nggak kuat.
Aku gak tahu harus gimana sekarang.
Ken, makasih ya.
Kamu udah ngizinin aku nemenin hari-hari kamu.
Hari-hari sedih kamu.
Padahal saat sedih seperti ini,
Kamu bisa sih minta bantuan sama teman-teman kamu.
Kamu malah lebih milih aku yang lagi amnesia.
Ya semoga aja aku nggak ngecewain kamu, Ken.
Semoga aja aku selalu jadi andalan kamu.
Mana sih tukang dawetnya?
Bukan dawet tapi cincau, guys.
Iya, apalah.
Kok aku baru nyadar ya?
Jangan-jangan tukang cincau itu udah culik lagi sama Pak Codet.
Makanya dia nggak takut kan waktu kita bilang kalau kita punya saksi, iya kan?
Duh, aku jadi takut kan kalau saksi kita diculik sama dia.
Ya aku juga gak tahu kita tuh harus gimana sekarang.
Aduh, si Odah kasihan banget ya.
Iya, sekarang zaman memang udah gila.
Dulu orang susah kayak kita, siapa yang mau nyulik?
Masa sih tukang cincau diculik? Siapa lagi yang mau nembus lakinya si Oda?
Iya, kasihan banget.
Sampai sekarang teriak-teriak kayak orang kesurupan aja.
Ya iyalah, Bu. Orang diculiknya di depan mata.
Eh, ibu-ibu pada mau ke mana nih?
Mau besuk, Bang.
Besuk istri tukang cincau ya?
Iya bang, kesian banget dia.
Kemarin lakinya diculik sama 3 preman.
Tukang cincau diculik. Ini kebetulan sekali.
Apa ada hubungannya sama tukang cincau yang diceritakan anak warung mie ayam itu ya?
Katanya sih pakai mobil Kijang. Terus ada tulisan Tobanya.
Ada gambar tengkorak sama tanda silangnya.
Oh iya, kayak bendera bajak laut gitu.
Oh, benar benar, Bang. Sempat saya lihat, Bang.
Tapi ya agak jauh-jauh gitu sih.
Kayaknya aku mesti buru-buru ketemu anak warung mie ayam itu.
Satu-satunya cara, kita harus mulai lagi dari Pak Codet.
Gini aja, kamu tetap di warung dan kamu kunci pintunya.
Biar aku yang sana dan aku akan ikutin ke mana dia pergi.
Jangan, itu terlalu berbahaya, Antoni.
Udah mendingan kita tuh tunggu aja sebentar.
Paling tukang dawetnya juga cuma ragu kok.
Gak mungkin, Ken. Tukang Daud tuh pasti udah diculik.
Saya tahu di mana tukang.
Laut itu diculik.
Bang, makasih atas bantuan abang semuanya.
Nggak apa-apa lah, Dek.
Ini kan servis buat pelanggan angkot saya.
Oh ya, abang tahu dari mana tentang tato Toba?
Ya, tahulah, Dek.
Abang dulu kan suka ikut-ikutan jadi anggota geng.
Jadi abang tahu dong geng-geng di sekitar sini.
Adik tahu nggak apa arti geng Toba itu?
Geng Toba itu bukan nama danau, Dek.
Tapi itu singkatan dari Tomang Bawah.
Biasa, Dek, tempat markasnya penjahat-penjahat itu.
Jadi dugaan abang nih, Dek, tukang dawet itu disekap di situ, Dek.
Makasih ya, Bang. Doain kita berhasil ya.
Ya, sama-sama, Dek. Abang doain juga, Dek, ya.
Dek, maaf ya, abang harus narik dulu.
Yaudah, makasih ya, Pak ya.
Makasih ya, Pak.
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
Aku
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana

dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
Makasih, makasih.
dek aku mau ke sana
dek aku mau ke sana
Mau ke mana kalian?
Tan, tan. Lepasin.
Serahkan saksi itu.
Tidak, kamu akan kehilangan teman kamu.
dek aku mau ke sana
Sampai jumpa.
kalau tidak kamu akan kehilangan teman kamu